Ya, gula ini semanis rasanya. Ada gula, ada semut. Ada bisnis gula, ada broker makelar di sana sepertinya. Harta.
Kita ke informasi selanjutnya harga gula. Kita terkait dengan harga gula pasir di tingkat eceran yang sudah berangsur turun.
Meski turun, harga gula pasir ternyata masih belum menyentuh target pemerintah yang menginginkan harga gula pasir di angka Rp13.000 per kilogram.
Sebelumnya, harga gula pasir di tingkat eceran mencapai Rp18.000 per kilogram.
Di awal minggu ini, harga gula pasir di sejumlah pasar tradisional di DKI Jakarta menunjukkan penurunan, yaitu di angka Rp15.000 per kilogram.
Hal ini diakui pedagang di pasar tradisional Mayestik dan Kebayoran Lama, Jakarta Selatan mulai terjadi satu bulan terakhir.
Kemarin sempat harga 17.
Sekarang udah mending, udah rada turun.
Sekarang saya jual 15, tadinya sih.
Kayaknya sih udah satu bulanan ya.
Turun dikit, dikit, dikit, dikit. Nah, sekarang udah segitu harganya.
Penurunan harga gula pasir di angka Rp15.000 per kilogram sebenarnya masih belum menyentuh target pemerintah.
Yang menginginkan harga gula pasir di tingkat eceran sebesar Rp13.000 per kilogram.
Melihat fakta itu, Perum Bulog menyatakan akan memastikan kecukupan pasokan gula yang berasal dari dalam maupun luar negeri.
Serta mengawasi penyaluran melalui distributor-distributor yang telah bekerja sama dengan perusahaannya.
Tidak lupa bahwa perusahaan tersebut.
Harus berkomitmen untuk menjaga harga eceran yang kami tetapkan.
Pada waktu itu bulan Juli harga eceran tertingginya 13.000.
Jadi ada pernyataan tertulis dan harus menjalankan komitmen itu dengan ketentuan HET yang kami tetapkan.
Gula merupakan salah satu dari 7 komoditas pangan utama.
Yang harganya telah diatur melalui Peraturan Menteri Perdagangan
Nomor 63 Tahun 2016.
Peraturan yang dibuat untuk menjaga kestabilan harga komoditas pangan ini.
Akan mengatur harga eceran tertinggi di tingkat pedagang dan konsumen.